Hari Raya Idul Fitri makin dekat, jumlah kendaraan yang meninggalkan Jakarta untuk mudik Lebaran semakin banyak.
Jasa Marga mencatat hingga 24 April lalu sebanyak 414 ribu kendaraan meninggalkan Jabodetabek.
Dari jumlah itu, 47% di antaranya atau sebanyak 210 ribu kendaraan menuju arah timur melalui gerbang tol Cikampek Utama dan gerbang tol Kalihurip Utama.
Diperkirakan jumlah kendaraan yang melintas di ruas tol Cikampek akan terus bertambah.
Pada Selasa pagi, arus lalu lintas di ruas tol Jakarta Cikampek arah timur mulai kembali menunjukkan peningkatan meski belum menyebabkan kemacetan.
Rencananya Korlantas Polri akan kembali melakukan sistem ganjil genap mulai pukul 11 pagi hingga pukul 1 siang.
Jika pada Senin lalu sistem ganjil genap dimulai dari kilometer 47 Tol Jakarta Cikampek hingga gerbang tol
Cikampek Utama. Pada hari ini ruasnya diperpanjang hingga gerbang tol Palimanan Utama, Tol Cipali kilometer